Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid Lombok mendapatkan permohonan untuk penambahan penerbangan atau extra flight.
Itu mungkin negatif saya kira juga banyak. Tetapi
Itu dalam konteks apa namanya punya cita-cita yang kurang lebih sama.
Sebenarnya apa saja di tingkat grassroots yang harus dilakukan.
Dan mayoritas pembeli berasal dari kalangan pelajar mulai dari SMA hingga anak kuliahan.
Tapi ujung-ujungnya ya aku bisa adaptasi sih.
Ujian teori pun dipermudah karena Korlantas telah menyebarkan bocoran soal ujiannya.
Sudah rekaman yang terjadi sudah meredah.
Baiknya sih sesuai di jalan ya, kayak zebra cross apa, nggak perlu sampai 30 meter, nggak perlu zigzag atau lingkaran 8 gitu.
Teriak, wah, wah, wah, kalau dia penyemangat itu.
Berikutnya adalah di Kalisarua kami pun sudah memprogramkan.
jokowi juga menegaskan bahwa pengumpulan data dan informasi yang dilakukan oleh intelijen
Jumlahnya atau ketinggian pilarnya ini juga ada filosofinya.
Di Sumatera Utara, kemudian Pulau Simeulue dan juga Nias. Gempa berkekuatan 8,2 versi BMKG.
Debat. Oke. Ya, pasti akan.
Kebanyakan nggak nonton. Itu kalau teman LSI ya.
Menganggap bahwa kenyataan hasil.
Perpaduan dari rib eye-nya ini membuat rasa burgernya itu seperti kita sedang makan steak di dalam burger.
Jadi gue mau langsung aja nih, mau ngobrolin soal asuransi siapa takut.
Yang hari ini yang paling berpeluang.
Presiden Jokowi menyatakan secara terbuka tahu jeroan partai dari data intelijen.
Masih keren, masih anak kecil dia malu-malu.
Deket-deket dulu aja permainanku gitu.
Tapi mungkin kita harapkan tidak terlampau lama ya.
Widagdo merupakan generasi penerus dari usaha pembuatan kue moho orang tuanya.
Gitu. Akhirnya nyoba sempat juga, sempat kuliah tapi nggak pernah masuk juga. Sama aja.
Rata-rata warga harus mengeluarkan 80 sampai 100 ribu rupiah untuk membeli air galon.
Bagaimana konsep membangun negara yang baik, kita harus bisik-bisik.
Boleh nggak tanpa alasan, tanpa apa saya disadap?
Awalnya sih kayak gitu aja, sesimpel itu.
Dalam versi mereka adalah membuat.
Dan pasca pemilu 2024 kita masih bisa terus melangkah untuk menuju Indonesia maju.
Ya mimpi di siang bolong kan boleh-boleh saja.
Nah ini Chen, gue sempet denger juga kayak, lu kan tadi bilang juga ya, lu ke broadcasting pindah kuliahnya gitu.
Kinerja demokrasi Lembaga Survei Indonesia periode 3 sampai 9 Agustus.
Hari dibawa ke sini, ke kawasan Ampel?
Jadi lo bisa dengerin mungkin sambil nyetir di jalan atau masak di rumah.
42, ada yang angka 47.
Dalam konteks itu ini menjadi sebuah kekuatan bahwa cerita bagaimana bangsa ini harus melewati masa transisi pemilu.
Kebanyakannya karena kan dia juga mau ngurus anak gimana.
Ketika jumlah kasus COVID sedang tinggi pada dua lebaran sebelumnya.
Bahwa saat ini harus benar-benar diinventarisir.
Jadi ini pernyataan ini menunjukkan bahwa presiden cawe-cawe.
Sepele. Ini kalau podcastnya bisa lihat tanganku nih, aku menjentikan jari ini. Iya. Sepele.
Satu dan yang lain itu tidak boleh menjadi objek penyadapan, objek dimata-matai dan sebagainya.
Apa perlu juga kita baca semua bintang-bintangnya?
Yang melihat musuh utama bangsa itu bukan asing.
Kepala DLH Jatim mengakui belum ada regulasi yang mengaturnya.
Pada kesempatan ini ingin mengucapkan pada seluruh masyarakat Indonesia, terutama yang ada di Australia.
Berarti setelah itu ya? 92.
Padahal saya, Pak Ganjar, Prof Mahfud pakai botol kaca. Itu gimana itu komitmennya? Botol plastik semua itu.
Tim gabungan dari DLH Provinsi Jawa Timur dan Kabupaten Mojokerto masih melakukan investigasi.
Kepuasan terhadap kinerja Presiden Jokowi periode 3 sampai 9 Agustus.
Di tentara gitu, angkatan laut, sama polisi.
Up here in the upper level of the function.
Yang kedua, yang nonton itu.
Walah, saya so tahu, cuman buka peta sebentar.
Mau berangkat itu tanggal 19, kalau berangkat mati semua kan sana pas kenceng-kencengnya.
Memiliki kekurangan fisik bukan berarti tidak mampu.
Rebus juga daging dan aneka jeruan sapi sampai matang sempurna.
Terkait tren elektabilitas capres dan cawapres selama menjalani masa kampanye dan 4 kali debat.
Proses pembuatannya terbilang sederhana.
Bahkan pasar kue subuh Senen tidak hanya sekedar aktivitas jual beli.
Motor patah di bagian rangkanya.
Dalam konteks demokrasi partai politik.
Ini kemudian menjadi dampak yang tidak langsung tapi kemudian cukup membahayakan begitu ya.
Dan keluarga dan lingkungan sekitarnya menurut saya dari sekarang atau mungkin sudah dilakukan perlu dicek.
Menurut saya tidak akan bicarakan Mas Gibran.
Nah, setelah itu akan berganti lagi dengan pasangan yang lainnya. Jadi istilahnya bergiliran.
Seperti di salah satu pedagang tahu gejrot ini.
Nah, waktu lagi seleksi gitu latihan latihan game.
Ternyata waktu di ronsen aku.
Yang tertutup oleh bangunan yang tidak diketahui oleh pihak kelurahan.
Iya, logikanya sih gitu ya mas ya.
Bersama kuah pelengkap dengan taburan seledri dan bawang goreng.
Itu kan ada dijamin LPS gitu ya.
Tapi kalau kekhawatiran ini pasti harus ada.
Nggak ada sih kemungkinan, kebetulan ya dapet linknya ke basket aja sih, jadi jalanin aja.
Ya, ini tadi kita udah ngobrol di sebelum tag ini katanya Mas Olik habis fitness.
Masang kursi, nata kursi aja ikut dia gitu loh.
Nah, biasanya tuh kita dilihat by request dari penerima donasinya juga.
Habis itu Teh Mela ikutan gitu ya.
Yang dilaksanakan periodenya 5 sampai 8 September 2022.
Kan saya paling nggak, Win, nggak latihan fisik.
Paslon 3 dulu, nanti paslon 2 yang diserang belakangan ya.
2022 ya. Kayaknya udah telat juga ya mau bertahap juga.
Kesimpulan. Itu satu. Yang kedua.
Seperti jahe, lengkuas, bawang merah dan putih, cabai merah, kacang mede, sampai kemiri.
Melalui buku fisik dan elektronik di ruang publik.
Sehingga data klinis akan secara jelas bisa dicatat begitu ya, bisa didapat.
Sebelum orang mengenal investasi.
Yang lain jadi harus dipakai untuk BBM kan.
Untuk melawan keterbatasan. Karena saya ini kalau bikin begini itu nyantai. Kan tidak ada yang sulit.
Selanjutnya kita masukin air kelapanya.
Jadi saya pikir kalau saya bikin kolam ikan terus di berusaha apa?
Meski satu cobek cabainya sampai 100 biji tetap akan diladeni.
Kalau harga BBM nggak naik di tahun ini.
Sehingga pinggirnya pipih namun tengahnya tetap cembung layaknya UFO.
Saya ambil contoh saja, saya tidak mengharapkan masyarakat ini akan terjadi kecelakaan, itu tidak.
Wah, udah nyampe nih, Bu. Pesenannya.
Gomelnya kan kakaknya juga Abdullah, adiknya Pak Rahmat.
Terus ada kompensasi juga sebenarnya.
Itu adalah suatu bentuk latihan kardiorespirasi.
Patin, dan keong atau siput sungai yang ada di sekitar pipa pembuangan limbah pabrik kertas.
Dan apakah kemudian juga berapa banyak korban yang kira-kira masih tertimpa
Ke tempat makan ini pun mengaku kaget ketika disuguhi hidangan.
Semalam masih masuk ke dalam etika.
Di bahasa Korea sendiri pali-pali itu sudah sangat mendarah daging juga gitu.
Karena memang ada berbagai banyak faktor, Alfian, yang menyebabkan terjadinya potensi PSU tersebut.
Adagium hukumnya juga nggak tepat itu, Win. Nggak tepat itu.
Dikira kagak pernah ini kagak keterima masuk ya taunya kagak masuk ke kelas.
Harga proporsinya juga cukup terjangkau, yaitu Rp10.000.
Yang kedua, jangan lupa untuk jaga pola makan.
Kalau bicara tentang hal-hal yang baik, tentang kebersamaan, tentang kegotong royongan.
Saya kasih contoh ya, kalau pileg ya.
Yang ingin kami tanyakan, sejauh apa sebetulnya data intelijen yang dipegang presiden?
Tadi mungkin terakhir nih buat.

Di provinsi ketika jadi gubernur.
Oke Bang Taslim, tapi sebelum-sebelumnya Mas Anies nggak pernah mengucapkan selamat ulang tahun kepada PDI Perjuangan.
Ini digunakan untuk membuat bedengan lahan yang.
Kita bongkar, nanti berikutnya kita akan lakukan pemeliharaan, normalisasi semua, dan ini akan kita lakukan rutin setiap bulan oleh teman-teman dari PPSU Pejaten Barat.
Ribet ya masih simpel-simpel aja kan mas ya kalau main mah ya.
Bersama anak yang disewanya, emak selalu mengemis berkeliling di jalan protokol yang ramai.
Tetap milih itu. Nggak mungkin berubah ya.
Saya bertemu mereka pukul 10 malam.
Oke, terima kasih Mas.
It feels like I'm also celebrating Idul Fitri Indonesian.
Yang namanya presiden pasti akan terima semua data.
Setiap harinya ratusan hingga puluhan ribu orang dari berbagai daerah.
Tepatnya asli Sidoarjo, Jawa Timur.
Kritis-kritis, saya kasih kesempatan dulu deh.
Kalau gerakannya handle quiz sama ini kan fokus di dribble kayak between the leg gini gini gini.
Iya, milenial.
Ahang aja ikut, tapi kan lebih muda dari saya bulannya.
Oke, oke, kita ada konsultasi langsung nanti ya.
Jadi DPR aja sudah memberi sinyal boleh gitu ya?
Padahal berharapnya aku jadi dancer.
Kalau dia ke bengkel, harganya mahal.
Kalau kita membaca data yang.
Jadi kita bicara hasil.
Mewarnai media sosial belakangan ini.
Teh Mela, Teh Mela udah berapa lama gitu loh jadi maklar anak ini?
Jadi banyak ya, tetapi pengaruh.
Jadi ini aroma kunyitnya berasa banget.
Terutama pabrik kertas yang mendaur ulang sampah kertas, sangatlah tinggi.
1,5 tahun. Sebelumnya tinggal di mana, Pak?
Mungkin pemerintah juga ini sih. Menjaga daya beli.
Dan kita memilih jalan demokrasi.
Sebenarnya subsidi yang energi 502 triliun itu kan
Pernyataan dari Presiden Jokowi tentang memegang data intelijen.
Jadi segala peri kehidupan kita yang bisa menimbulkan bahaya ya.
Saya bertemu dengan wanita parubaya ini di salah satu perempatan di sebuah kota besar di Jawa.
Yang cukup puas ada 66,3%.
Jual drop harganya biarin aja.
Mudah-mudahan yang dirawat di sini itu benar-benar clear.
Misalnya yang kedua ya, apa.
Ya, kalau Anda katakan Anda juga menghubungi rekan Anda yang bekerja sebagai dokter anak untuk menyimpulkan dari analisa dugaan gagal ginjal akut misterius ini.
Sebenarnya kan basket saya pengen kerja sebenarnya gitu.
Ketua DPP Partai Golkar Dev Laksono menganggap.
Sempat mau pindah ke sana. Waktu Garuda.
Ti, kamu punya pengalaman bekerja.
Selain penghasilan yang tidak pasti, proses pembuatan emping tergolong makan waktu.
Sampai ini ya. Soalnya kalau nggak olahraga hancur hidup ya.
Sempat juga saya menang All Star tuh.
Dalam pengamatan digital CNN Indonesia,
Saya pun tertuju pada salah satu tenan yang menjajakan pizza tradisional.
Menurut saya tidak ada yang menjadi persoalan.
Tapi jujur aja ya, di broadcasting lebih seru ya anak anaknya ya.
Dengan pendapatan antara 8 hingga 11.
Sadar gitu. Jadi harapannya ke depan.
Termasuk di media mainstream.
Di mana tuh di Bima Sakti.
Itu padahal tanggal terakhir tanggal berapa ini? Oke.
Sebulan sekali itu maksudnya berarti di sana di Jakartanya berapa hari tuh, Mas?
Nah, pas banget kita udah di hadapan ikan-ikan nih, Bu.
Presiden Jokowi secara terbuka menyatakan tahu jeroan partai politik berbekal data intelijen dari BIN, polisi, dan TNI.
Memang telah dikenal luas di seantero negeri. Nah, tetehnya teteh.
Enggak, saya nggak nyoba. Kalau tentara ya, TNI ya, kata laut ya.
Oke, akhirnya saya sudah terbiasa.
Ya. Tapi ketika perempuan diberi kesempatan juga mereka sangat bertanggung jawab kok.
Kita nih. Point guard bawa satu lagi.
Jadi mau nggak mau kadang kita kan pasti gunain jasanya dari agen asuransi gitu ya.
Di TVRI kan ada NBA tuh. Iya.
Tidak terdengar suaranya, ada bla bla. Oke.
Di Indonesia ini berapa persen?
Dan rasa dari sausnya itu menambah cita rasa segar yang ada dalam pizza ini.
Di pasar modal itu Mbak Uli pasti juga.
Sebenarnya, tetapi juga kesan.
Kalau emang badannya masih kuat.
Apa yang dilakukan oleh Mas Gibran?
Kalau terkait dengan bantuan-bantuan itu tadi juga kami kedatangan tamu dari Kemensos.
Demokrasi yang kita perjuangkan itu membuka ruang-ruang kita untuk berani berbicara apa pun.
Nggak, maksud saya itu sensitif masyarakat tuh terasa ternyata.
Hitungannya tambah 190 triliun lagi kan.
Selama ini yang kedua adalah kita harus paham produk dan produk apa.
Komplit tuh, Ali Budimansyah ada, masih ada.
Untuk mempertahankan kondisi supaya betul-betul seperti pria normal.
Tapi begitu sampai ke Indonesia,
Chemical, nutrisi untuk bakteri.
Dan rasa kunyitnya juga berasa sih, lebih berasa daripada Padang Pariaman.
Inflasi hijau itu ya kita kasih contoh yang
Iya, mungkin udah berubah jadi Arjuna kali, nggak tahu.
Apa yang dikhawatirkan Bang Rey tadi itu juga menjadi kekhawatiran.
Langganan lama. Biasanya tiap hari atau? Ya, ya pas kalau pas ada acara sembahyang pasti ke sini.
Sesar Cimandiri ini berlangsung pada masa orogenesa tahap
Perempuan yang berdaya itu memang menjadi modal ya sebuah bangsa.
Nah, saya penasaran, langsung aja kita coba bagaimana rasanya pizza tradisional di kawasan Urban Forest.
Dan RBD belakangan kita kenali bahwa dia bisa berhubungan dengan penyakit-penyakit saraf degeneratif.
Iya. Soalnya kemarin kita sempat ngobrol juga sama Mas Budi ya. Mas Budi kan itu paling muda.
Srikandi atau apa mungkin lu ada kayak pesan pesan.
Sehingga semua orang perlu ya.
Bahan evaluasi. Yang jelas, Nana, TKN Prabowo Gibran.
Mereka bahkan rela mengorbankan masa kecil anak dan cucu mereka demi mencari cuan di jalanan.
Terkait dengan jumlah tenaga kesehatan yang memang mungkin ada di sana.
Mengingat tadi informasinya akan ada juga bantuan dari RSHS Kota Bandung, Pak.
96. Di 96 atau 97 awal baru pindah.
Ini kita ngomongin tentang ada salah satu dari kubu Mas Bimo.
Mamahan kamu ini pura-pura buta. Iya.
Iya, asupan yang baik dari misalnya zat.
Dari survei ya. Tapi sebetulnya debat itu.
Tapi di Tenaga Baru juga banyak sih, cuman mungkin nggak mateng kali ya akurasinya. Gitu doang sih, cuman secara permainan kurang lebih sama kok permainanku.
Arsitektur masjid ini khususnya di bagian dalam masih kental dengan unsur arsitektur Jawa kuno.
Dilaporkan juga karena dominannya abu ini akibat awan panas.
Dengan paslon paslon lain, dengan penyelenggara pemilu, dengan media juga.
Burger memang jadi salah satu makanan populer.
Penghasilan emak dari mengemis dengan anak-anak ini tergolong cukup besar.
Nah, setiap hari setidaknya 6 kg cabai rawit merah ludes disantap pengunjung. Awas kena mata.
Ada yang dua entitas.
Dan itu biasa saja. Nggak usah ditafsirkan macam-macam.
Karena pas menyelamati ibu nih di media sosial, gak sia-sia ayah melatih sama ini.
Joko menyatakan bahwa pidato presiden yang 25 menit itu dalam rangka menenangkan publik.
Pemantauan intelijen dilakukan ke partai-partai pendukung pemerintah.
Paling ada abang satu dulu sempet pernah ngajakin main basket, tapi ya gitu basket-basket terong-terongan gitu lah.
Yang bisa menjerat industri yang limbahnya mengandung mikroplastik.
Orang-orang tidak lagi ditanya asalnya dari mana, punya duit berapa.
Kalau pelatih Basin ya nggak kuat lah.
Langsung aja tua, jangan ngomong tua gak tua, tua tua kabeh.
Pengembangan wilayah, pengembangan ekonomi, dan potensi pengembangan sektor lainnya.
Alex bahkan mengaku tak sanggup menghitungnya.
Harus ditingkatkan di LAPS ini. Kami terima.
Ikut saya aja gitu buat nemenin ngemis gitu.
Tinggal colek aja kita di media sosial cnnindonesia.com.
Saya bilang, saya tetap bertahan.
Apa ada motivasi lebih loh di GMC?
Itu faktanya. Nah, apakah
Udah ini banget, udah biasa banget lidah kita dengan soto-soto Betawi seperti ini gitu.
Dan tidak hanya itu, pada 11 April 2012, gempa hebat kembali mengguncang kawasan Aceh.
Perasuransian maupun dari penanganan.
Sementara di Eropa, angka kasus ini sekitar 18 berbanding 10.000 kelahiran bayi laki-laki.
Biasanya hasil survei telepon itu karena dia tidak mencakup sekitar 17% populasi.
Karena kalau stunting itu kan.
Itu harus dia tagih ke penjual.
Kan udah riset abang, gimana caranya bikin Bang Adian Napitupulu ketawa. Kita riset, kita menemukan.
Apakah desain baru rangka motor yang katanya lebih modern dan efisien?
Hal ini untuk meningkatkan keamanan berkendara.
Jadi permasalahannya itu adalah pertanyaannya ketika mengungkapkan ke publik kepentingannya apa.
Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan dan juga cara-cara pembuatannya.
Atau makanan dibagi dia sedikit, emak banyak, nggak bisa. Nggak bisa.
Tahap berikutnya, siapkan tomat untuk pelengkap sajian soto.
Jadi kita mengapresiasi alertness mereka.
Justru mempersilahkan masyarakat membayar seikhlasnya atas pengisian tabung oksigen yang dilakukannya.
Di samping tentunya yang kita harapkan lebih proaktif sebenarnya ya dari pihak Honda sendiri.
Penjelasannya yang panjang, argumen kuncinya.
Sementara koalisi pengusung Ganjar Pranowo ini belum ada namanya ya.
Menurutnya, peneliti, lembaga pemerintahan sampai LSM.
Dari cerita 24 menit lainnya yang begitu panjang.
Lapangan aja sedikit kotor sama dia dilihatin gini.
Nah, biasanya memang pekerja yang shift malam ini sukanya makan yang mungkin kurang sehat ya.
Jadi memang bukan lagi untuk hal-hal yang simple, bahkan untuk hal-hal yang penting dalam kehidupan sekalipun.
Sayangnya dalam sehari jumlah.
Ya nggak ada yang dilanggar, nggak ada pelanggaran.
Atau cara berkendara kita yang rock and roll?
Karena pidato presiden secara utuh itu 24 menit.
Kita akan cari putra-putri terbaik.
Menjadi tradisi di dunia hukum.
Jadi rasanya benar-benar mantap sih.
Di mana ini juga mengevakuasi para korban yang
Saya bacakan sama-sama ya di sini ya.
Sesar itu di antaranya adalah yang pertama ada sesar Semongko, kemudian juga sesar Mentawai, kemudian sesar Palu Koro, kemudian sesar Sorong, kemudian sesar Lembang.
Di situ sudah ada Gerindra, Golkar, PAN, dan juga Demokrat.
Jadi semua situasinya semua sekarang masih terkontrol.
Menanyakan masalah lingkungan hidup, tapi itu kok pakai botol-botol plastik itu.
Tak hanya Stasiun Dukuh Atas, Stasiun LRT Cawang juga memiliki daya tarik tersendiri.
Kita melihat memang seperti itu.
Oke, ternyata kita harus ngamatin nih perusahaannya, produknya.
Untuk menjadi pengemis atau pengamen selama lebih dari 6 tahun.
Kenapa sih sekarang jadi kayak fenomena ya?
Cabai rawit gitu ya. Terus bawang.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Sangat termudahkan karena kita dikejar waktu, ya, harus cepat sampai, terbebas dari kemacetan.
Bais, yang dibicarakan, yang dilaporkan soal partai.
Jokowi itu udah nggak kaget kalau denger pergerakan politik di Indonesia. Kayak kemarin ada berita.
Tak heran jika kuliner telur selalu diincar.
Ya pasti air limbah kita juga asal-asalan nanti.
Negara ini mau punya narasi besar tentang.
Biasanya sih faktor umur sih, udah jadi dia udah ngelewatin akil balik kan.
Mengingat tadi kan penanganan dilakukan secara darurat di halaman parkir begitu.
Biasanya pesanan ya Bu ya, ketika harian mau lebaran terutama.
Ya, ini surveinya melalui telepon berarti ya? Metodenya melalui telepon bukan tatap muka.
Di sini tulang kaki sapinya sudah dibelah dua begini.
Ini jangan-jangan oke, misalnya kawan-kawan dari Jepang ini mendesain.
Ingin mereka menuju ke mana saya juga mengerti.
Tapi di bulan Januari ternyata turun di 24.
Nah, ini faktor subjektif, saya harus mengatakan.
Satu tahun untuk rangka ini.
Sedangkan kalau kita yang orang di atas di gunungan ya.
Pembubaran koalisi tertentu kan nggak ada gitu loh.
Artinya paling tidak sudah ada penjelasan awal yang menjelaskan sebabnya apa.
Gak ada kerjaan nonton itu aja lah.
Sekarang Mas, kemarin saya sempat main ke.
Jadi ini sebenarnya waktu itu udah ada pernah podcast, cuman belum up. Jadi aku belum ada yang tahu nih.
Bang Habib, selain sebagai Wakil Ketua Umum Gerindra, Anda Wakil Ketua Komisi 3 juga ya.
Hanya dipentingkan untuk dirinya sendiri membaca, nggak ada masalah.
Tak heran kalau pasar ini bisa bertahan lebih dari 30 tahun.
Kenapa ini insangnya itu harus warnanya merah segar?
Dan harus terus bersaing dengan makanan kekinian ataupun makanan luar negeri yang sedang tren di Indonesia. Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.
Eh, kalau Tanago latihan di mana sih sekarang? Udah nggak ada ya?
Seperti apa pemberdayaan perempuan di Indonesia?
Kebun sendiri. Pada awalnya, gelato.
Ada lagi yang ke Malaysia ada itu.
Sentimen positif dan juga sentimen negatif.
Saya sendiri udah nggak kuat.
Fasilitas bagus gitu, suplemennya dikasih.
Ini kan di TKN kita itu kan 700 orang.
Paham dengan produk jasa keuangan.
Pak Prabowo selaku Kementerian Pertahanan.
Karena gagal terus, saya coba permainan yang lebih banyak menggunakan gerakan biar sekalian membakar kalori.
Tak ada harga yang dipatok untuk isi ulang oksigen.
Sekali lagi ini sesuatu yang masih dicari ya.
BBM tahun ini tidak naik. Tidak naik.
Mereka yang mengkhawatirkan motornya.
Pak Ang, boleh dijelaskan hingga saat ini?
Tapi kalau dari Desember ke Januari, undecided kan hanya turun sekitar
Berarti masa depan Indonesia akan buruk begitu ya.
Itu memang polanya memang ada yang memainkan.
Widagdo kemudian merintis usahanya sekitar tahun 1985 di daerah Keprabon, Solo.
Karena ini tuntutannya Chris ini ya.
Oke, berarti ini juga tidak hanya isu yang hanya lewat, tapi juga menjadi perhatian juga.
Ataupun kopi yang dibuat dari mesin kopi itu mungkin udah banyak.
Sekitar 6.000 7 ribuan lah ya.
Menu bernama Egg Anyways ini menjadi menu andalan salah satu resto di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Lembaga survei yang menemukan Pak Prabowo.
Satu dan lain hal, kesempatan yang baik ini adalah kesempatan baik juga bagi rekan-rekan pers untuk bisa menanyakan apa saja kepada Presiden terpilih kita. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Niki niki. Satu cerigen piro? Satu cerigen 4.000.
Nggak rasa capek dan ini ya Pak, ya capek tapi masih bisa kita ini ya toleransi.
Yang masuk dalam fase tidur mimpi.
Tapi kalau mental health kan biasanya bertumpuk-tumpuk, nanti baru di ujungnya terjadi depresi dan terjadi yang lain-lain.
Apalagi sekarang kan kondisi dunia, kondisi negara itu juga fluktuatif ya.
Kekhawatiran dia ini juga.
Ditambah lagi hormon testosteronnya normal,
Nah, gue gak mau panjang lebar juga.
Setelah dicuci bersih, Alex lantas mengambil bagian usus ikan, kemudian keong.
Tersebut ini sudah selesai.
Tapi kemudian mereka mampu bangkit kembali dengan meningkatkan ekonominya.
Dan sejauh ini sepanjang yang saya tahu belum ada hubungan antara COVID-19 dengan kasus ginjal akut pada anak di berbagai tempat lain.
Tentu ini sebuah keunggulan untuk Prabowo Gibran.
Coba Nana sebagai moderator bisa diatur nggak ini?
Sebab tangan dan kaki Parmi tak lagi mampu ia kuasai sepenuhnya.
Habisin duit receh mungkin Pak Duko itu gue gobel.
Andi Kurniawan menambahkan selain dapat meningkatkan kesehatan fisik,
Nih Bang ya. Ketawa. Itu yang asli ketawanya.
Bahkan lembaga survei yang paling dekat.
Dan harus siap bangun sejak pagi menjelang sampai matahari terbenam.
Itu kan sesuatu yang baik, sesuatu langkah maju.
Warna limbah yang keluar sama dengan limbah yang baru masuk instalasi pengolahan.
Sudah ditampilkan oleh Gus Muhaimin.
Jadi kemarin saya hubungi beberapa dokter anak yang senior.
Kalau apakah ada atau tidak ada, saya tidak tahu pasti.
Itu nanti. Jadi kalau saya dulu gitu.
2014 mengatur sanksi siapa pun yang mengeksploitasi anak secara ekonomi dan atau seksual.
Stick. Ya, stick pancing ya. Stick apa? Stick pancing. Buat mancing ya, johan. Joran. Joran. Joran. Oh. Tuh. Kenapa Pak? Kok pakainya ini?
Saran. Untuk semua partai politik di Indonesia, kalian harus melakukan sesuatu hal yang sangat
Bagi sebagian orang, tidak lengkap rasanya kalau makan tanpa ada telur.
Mas pengen ikutan, kok aku udah tua ternyata, aduh.
Siapa pun diceletukin, entah bos atau pelatih.
Sebentar, saya kasih kesempatan dulu tadi Bang Habib sebagai Tidak boleh partai politik dimata-matai.
Nah ini kalau kita lihat kan olahan ikan nih beragam.
Jika tadi Anda sempat juga berbincang dengan pihak rumah sakit RSUD Sayang begitu ya.
Presiden bisa memakai data intelijen dari BIN.
Awal mula akhirnya kepikiran untuk jadi makelar anak ini apa?
Nantinya akan ada penyeragaman, penyederhanaan kebijakan untuk melakukan pelayanan di rumah sakit.
Hanya memang kami mengalami kesulitan, Mas.
Iya, buat dijual lagi nanti di rumah sakit di Bekasi sih, di kantinnya.
Disajikan kedai bakso kawasan Jalan Lombok, Bandung.
Ya mungkin ada produk-produk yang lain itu ya.
Kayak Milan Madrid misalnya, Barcelona ngambil pemain duitnya kuat kan.
Untuk mengevakuasi jenazah yang sudah mereka kumpulkan begitu, Mevri dan juga pemirsa, di sekitar lokasi pengungsian.
Atau jangan-jangan sangat memungkinkan nanti di beberapa hari atau esok misalkan.
Saya terus terangnya bangga dengan mahasiswa-mahasiswa kita yang sensitif.
Paslon nomor
Kemarin tuh saya datang sekitar bulan Januari, jadi ini baru bulan ketiga menetap di Sydney.
Di bulan November masih 5,8, di bulan Desember 5,8, sementara di bulan Januari 5.
Selain harganya yang relatif murah, olahan telur juga bervariasi.
Karena memang untuk mengolah limbah itu ada 25%.
Tidak lagi layak digunakan untuk konsumsi sehari-hari.
Nggak usah kalimat khawatir terus yang ditanyakan.
Perlahan ia menata hidup meski harus berjibaku di atas kursi roda.
Tinggi sekali ya di bulan Agustus bulan lalu berarti.
Tapi itu memang harus kita lakukan juga.
Terus kemudian banyak catatan atau tidak.
Bang Habib, di Undang-Undang Intelijen Negara disebutkan bahwa objek pemantauan intelijen adalah musuh negara.
KPU dan Bawaslu juga nggak diintelin nantinya?
Langsung dari Cianjur, Jawa Barat. Itu tadi laporan langsung dari rekan-rekan saya.
Paling gigi patah, hidung patah gitu.
Bagaimana bisa mereka itu melebarkan sayapnya dengan digital.
Ini merupakan campuran mentimun, wortel, dan bawang merah.
Salah satunya adalah manfaat kecantikan untuk kulit dan rambut.
Udah nggak ngerti apa yang dibeli gitu ya.
Kerendahan hati. Dianggap plonga-plongo.
Di situ ada udang, ada bandeng yang menjadi tumpuan protein kita. Gitu.
Mulai dari mie Aceh, roti canai, hingga ayam tangkap Aceh.
Ada sejumlah rumah sakit yang masih belum layak.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Kayaknya sih dua-duanya kayaknya. Kayaknya dua-duanya ya. Ya.
Menonjol ya. Artinya kita akan.
Dan sebagai anak kandung sistem reformasi, dia akan tetap yakin dan pasti menjaga demokrasi itu. Masalahnya.
Kalau saya sih olahraga ya lari ya.
Harus dimulai dari karakter pemimpinnya.
Pokoknya ngucapnya cuman sebatas bisa keluar.
Itu banyak buah, boros buah gitu.
Nanti kami diskusi di kampus juga dimata-matai.
Yang memang diusahakan sekali oleh Presiden Park Chung Hee pada saat itu.
Misalkan di sana ada bina keluarga balita, keluarga remaja.
Laporan 14 provinsi itu kan belum tentu juga kejadian yang sesaat menyebar ke 14 provinsi.
Nah, bagaimana dengan olahan makanan seperti sup kolagen?
Selain demonstrasi, mereka juga rutin berkampanye di sekolah-sekolah.
Terus lu sekarang udah jadi senior di Esa Unggul, gimana kangen masa-masa di 5 gak?
Cala Balatui itu artinya apa?
Ternyata yang terjadi apa? Dan udah semanis
Sepedaan gitu gitu udah enggak berarti?
Puluhan ya? Baru mulai kelihatan kan? Betul. 88.
Misalnya dikasih bumbu-bumbu kayak bawang atau apa.
Paling telas kawan.
Dan gue sekarang udah kedatangan.
Penggunaan cabai yang cukup banyak pada tepung beras yang terus-menerus dihangatkan dengan bara.
Yang kita jadikan satu.
Untuk bisa juga menangani jumlah korban.
Abang ini mendapat informasi dari intelijen.
Dalam sehari paling sedikit ada 12 anak yang diantar ke rumah Mela setiap pagi.
Keduanya tengah menjajaki koalisi.
Seperti itulah kira-kira publik.
Bisa lanjutkan ke pengadilan.
Jadi perlu dilihat tren penyakit dari waktu ke waktu di tiga tempat.
Games Nggak setuju. Kayak Tonight Show gitu lah.
Ya udah masuk daftar segala macam, tapi nggak pernah masuk kuliah.
Enggak ya? Harusnya enggak. Enggak ya, enggak. Pak Jokowi paling bagus. Kita cari jawaban aman aja nih. Pak Jokowi paling aman. Dan kalau misalnya ini buat partai-partai
Hampir sama dengan Eropa Barat.
Menurutnya, pihak kepolisian justru seharusnya mensosialisasikan pentingnya trek ujian praktik.
Nggak ada pengurusnya, gambarnya banyak banget.
Orang per orang dari dulu sampai kapan pun selalu berkomunikasi.
Maksudnya udah pantes kah masuk ke Sahabat waktu itu posisinya?
Sebentar. Karena saya mendukung Pak. Tapi yang jelas
Kalau misalnya begini, saya partai politik.
Jadi mampu mengurangi kerusakan pada sendi-sendi untuk.
Ya, mudah-mudahan mungkin salah satu tujuannya dari yang disampaikan ke saya sendiri.
Udah lama tuh dari zaman dulu banget pokoknya udah.
Gitu. Dan dekat ke mana-mana ya?
Mario sama Denny tuh. Lawan Mario sama Denny kan?
Ke mana-mana segala macam dan seluruh perangkat intelijennya itu salah. Tapi Sebentar dulu. Itu yang kita nggak tahu. Ya, itu yang
Nasabah ada masalah, apa semua
Sebenarnya budaya Pali-Pali ini sudah lama munculnya.
Awalnya suami dulu yang terjun di situ.
Saya memang merasa sangat terpanggil terkait itu, Mbak.
Iya kan gak kepilih juga orang. Waktu itu Hang sama gak kepilih rasanya tuh. Si game.
Ini masih dapat digunakan oleh mereka karena tidak berdiri di atas saluran air.
Sehingga pendapat-pendapat ini akhirnya.
Nanti teman-teman boleh mengkritik, bertanya, dan juga memberikan pendapat.
Kerasa juga sehari belanja cabai 6 kilo hanya untuk cabai dong jadi 700 ribu gitu.
Dan ya, betul sekali, di belakang saya ini tadi sebelumnya merupakan tempat pengungsian sementara atau tempat penanganan korban.
Banyak kesan-kesan dari banyak masyarakat.
Saya harus jeda nih, saya harus break dulu nih. Sebentar, Tidak ada.
Setidaknya ada 5 lembaga survei yang pekan lalu merilis hasil surveinya secara bersamaan.
Gempa ini bisa dirasakan hingga wilayah Padang, kemudian Jambi, dan juga Pekanbaru.
Tapi pada kenyataannya para calegnya,
Ada 8 macam sambal, di antaranya sambal mangga muda, tomat, korek, terasi, bajak, bawang, dan kawan-kawannya.
Tenan yang memiliki konsep casual dining ini memberikan pengalaman makan yang berbeda.
Selain keberadaan beberapa persimpangan jalan, ruas arteri Solo Yogyakarta ini juga ramai dengan rumah makan, pusat kuliner dan oleh-oleh, serta objek vital milik tentara.
Bukan. Ya kalau minta bukti itulah saya minta.
Dan untuk menutup perjalanan saya hari ini.
Tadi dikatakan oleh mahasiswa bahwa apakah dengan presiden mengumbar ini ke publik.
Dan tentunya nggak mungkin juga setiap orang membuka satu demi satu, Mas.
Nah, kita nggak tahu mereka ini berapa keluarga yang sudah beroperasi.
Terus kita lihat orang itu sangat membutuhkan oksigen.
Kemudian untuk pasangan Ganjar Mahfud trennya menurun.
Partai mana yang dimaksud itu kan nggak mungkin.
Aduh, aku masuk broadcast kan udah termasuk kalangan tua ya kan, jadi kurang. Oh iya.
Saya pikir mah cuma buat bikin kopi, sambal juga sama ya.
Mengindikasikan adanya penyalahgunaan kekuasaan terhadap alat-alat keamanan negara.
Tapi ini ada udang yang kayak bertekstur, terus kita harus halusin gitu.
Ketika perbaikan jalan dan drainase sudah dilaksanakan, maka RT 3 dan RT 4 bebas dari banjir tadi.
Bu, ini kan kalau kita lihat nih suasananya nih.
Karena semua paslon 1, paslon 2, dan paslon 3 ini masih punya target satu putaran semua.
Kebutuhan untuk di RSUD Sayang Cianjur ini.
Yang paling gampang nih, paling konkret adalah ketika PKB dan Muhaimin Iskandar.
Tapi ada juga yang menyatakan bahwa.
Jajanan khas Jawa Barat bercita rasa gurih ini sudah mengalami inovasi dan modifikasi seiring dengan perjalanan waktu.
Ini nanti kontekstual sekali dengan tadi yang Mbak Uli sampaikan.
Berarti kalian bukan di situ.
Mestinya dipanaskan tapi jangan dijalankan dulu.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Jika korban tidak menyerahkan uang sesuai kehendaknya, Suryani memukulinya.
Jadi PDI Perjuangan masih takut kehilangan Pak Jokowi.
Ini nih yang bikin karirnya panjang nih.
Karena kita ada di YouTube, jangan lupa untuk
Ini kan ada puluhan kilogram jeruk nih yang dipakai tiap hari.
Tapi kalau dari Sunter lah ya lumayan ya. Dari Sunter lah.
Tidak ada hal yang lebih berharga dari cinta dan perhatian Ngatijem.
Jadi saya dikasihnya gitu.
Dipidana paling lama 10 tahun atau denda paling banyak 200 juta rupiah.
Soalnya kan ini panas, takut nanti dia terlalu panas nanti.
Dan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda. Selamat sore Bapak-Bapak.
Saya kasih contoh. Lalu yang kedua soal.
Kan ya, apakah itu berkat data intelijen?
Dan yang ketiga adalah isu tentang pilpres antara satu dan dua putaran.
Karena partai ini adalah institusi demokrasi.
Karakter kita itu terlihat di publik.
Nah, ini juga ketika pandemi seperti sekarang kan juga rasanya lebih aman.
Kalau ada informasi kesehatan langsung disebar dan beredar di semua WhatsApp group seperti ini.
Biasanya yang dicari tuh umur-umur berapa yang banyak diminta?
Tadi ada beberapa teman-teman yang nanya nih Mas.
Nasi langsung kenyang pastinya. Tapi kalau besar kayak gini pasti cara bikinnya juga beda nggak sih?
Yang menyebutkan bahwa ini penyempurnaan dari Perpres sebelumnya di tahun 2018 nomor 80.
Iya, karena saya kerja sih, jadinya nggak sempat buat makan ke sana gitu.
Jadi rumah semua anak itu sangat diperlukan.
Setiap keluhan yang disampaikan konsumen itu bisa kita absorb.
Pemilihnya sekitar 204 juta lah ya.
Kemudian disajikan bersama ketupat dan kuah kental yang berwarna kuning keemasan.
Masuk itu ada campur tangannya Pak Jokowi.
Uniknya kalau belajar sepatu roda itu juga harus belajar caranya buat jatuh.
Jadi harus sesuai dengan profil kita juga gitu. Oke. Nah.
Lalu menambah untuk kolam ikan ini gitu.
Kondisi perkembangan geoekonomi dunia.
Baik, sepertinya kami ada gangguan teknis dengan Pak Hen.
Maka peluang terjadinya komplikasi dan perdarahan sangat besar.
Sambil menunggu, saya juga menikmati atraksi robot dalam membuat minuman.
Jujur ya, perlu banget sih kita untuk tetap berhati-hati gitu.
Kalau misalnya nih emak sehari rata-rata dapatnya 200 ribu gitu ya.
Namun hal itu masih tergantung dari berapa jumlah TPS yang nantinya akan melakukan pencoblosan ulang dan juga adanya rekapitulasi atau laporan sendiri ke pihak KPU Kota Surabaya.
Katanya gitu. Saat digerebek pada September 2023,
Dan juga kami melakukan seperti operasi intelijen pasar.
Jadi bagaimana modal sedikit terus meraup keuntungan sebesar-besarnya.
Regulator lain di belahan dunia yang lain.
Setelah memilih minuman, konsumen dapat melakukan pembayaran melalui layanan dompet digital.
Yang saya bilang Apa namanya? Pemakai media sosial berapa sih, Mas?
Mostly keluhan yang masuk terbanyak ke kami itu adalah

Secara intensif agar sebabnya itu betul-betul diketahui dulu.
Ring of Fire ini berbentuk tapal kuda seperti yang Anda lihat.
Dan curhatnya itu tidak saat yang pelakunya itu ada di situ.
Bermula dari razia pengemis anak di lampu merah di wilayah tersebut.
Visi di dalam suatu kebijakan.
Karena apa? Auranya ini benar-benar kita merasakan arsitektur yang luar biasa.
Keumuman di publik inilah yang akhir menjadi.
Ini kalau ini hanya.
Perlu ada upaya dari berbagai pihak untuk kembali mengembalikan kepercayaan publik.
Yang di Bandung itu kan saya baru pertama kali.
Hal tersebut ditemukan dari survei yang dilakukan sehari.
Jadi ibaratnya kalau mau ditaruh di yang
Kalau untuk tahun ini nambah 200 triliun lagi karena
Ketulusan membahagiakan orang tua membuat tangan dan kaki yang lemah berganti menjadi lebih kuat.
Memang sudah benar-benar aman atau gimana sih?
Berkahnya Mbah Ampel ini luar biasa banget.
Tapi sebenarnya apa sih manfaatnya?
Kalau terkait dengan pencegahan stunting perlu diperlukan kolaborasi dari seluruh pihak ya.
Ketika mereka mandiri, seperti kejadian kemarin pandemi ya, mereka tetap survive. Itu.
Nah, kalau kita lihat, Indonesia itu berada dalam wilayah cincin api.
Pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD.
Di final, tapi 3-peat selanjutnya kan cukup bagus juga ya, bisa dibilang ya.
Dan kita minta mereka kembalikan.
Ada hal budaya yang menarik di Indonesia yang membuatnya ya kendaraannya harus odol gitu istilahnya ya.
Kita akan mengusung ide, gagasan, pemikiran.
Tuh, lihat tuh, udah creamy-creamy tuh. Kita tuang ya.
Bagaimana budaya Pali-Pali ini sampai dengan hari ini bisa berkontribusi terhadap kemajuan di Korea Selatan?
Saya marah. Eh, dia ketemu dengan siapa saja.
Angkanya 35,4%.
Pilihan saya jatuh pada burger dari Salt Boy Steak.
Putaran saat ini lebih mungkin untuk terjadi.
Nanti teman-teman bisa bertanya.
Itulah program kita yang kita usung.
Kami akan mencoba menghubungi kembali Kepala PVMBG, Hendra Gunawan.
Kita hari ini ada dua Habib nih, nanti saya kenal yang satu lagi.
Kita sajiin di satu tempat besar beserta side-nya semua tuh.
Dan sebagai capres gitu. Kira-kira itu, Mbak.
Terbongkarnya jaringan pengemis keluarga ini.
Investigasi pun masih dilakukan untuk mengetahui penyebab pasti gagal ginjal akut yang dialami oleh 131 anak tersebar di tanah air.
Dalam konteks pemilu ini.
Sering, terus abis itu saya tawari Pasifik lagi.
Gimana? Tertarik untuk mencoba?
Cuman yang benar-benar nekuni kan dua orang.
Itu yang saya ingin garis bawahi. Ya.
Supaya pertumbuhannya ke depan lebih baik.
Kita lihat di sekitar warung sini.
Kemudian apa itu lapangan billboard, bahkan ada daerah yang bebas dari atribut.
Ekspedisi Sungai Nusantara kolaborasi peneliti dan jurnalis pada 2022 menunjukkan.
Pak Asep, boleh diberitahukan kepada kami Pak, apa alasan dari pembongkaran yang dilakukan di kawasan ini Pak?
Nah itu ya menurut Mas.
Banget di medsos. Kuat di medsos 2019.
Menekan Pak Prabowo lebih realistis adalah menekan Anies.
Tahu lagi, ini judulnya, Bang. Oke. Harusnya sini Bang Adian ketawa harusnya dengan cerita ini nih. Harusnya. Ya. Kita coba, Bang, ya. Yang pertama nih. Ya. Belum.
Para rumah sakit yang ada bekerjasama dengan BPJS Kesehatan RI sudah siap.
Diduga berjenis skuter matic yang menggunakan rangka baru.
warga sudah melakukan hal ini sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dalam era demokratis yang namanya partai politik.
Dan ya udah saya langsung lari terus dipanggil sama bapak-bapak ini.
Tahun kedua baru tawarin lagi sama CLS. Oke.
Kemudian tinggal dari kita, semua stakeholder yang ada itu bagaimana bisa mensupport mereka.
Disampaikan di depan dan memastikan.
Oke, dan kemudian ini menjadi karakteristik ya bagi masyarakat Korea Selatan.
Menurutnya, perilaku pengendara sepeda motor di Indonesia masih di bawah standar.
Permodalan itu juga apakah perlu pendampingan itu untuk akses terhadap modal.
Lebih pilih Dennis daripada Lady.
64. Nah, ini dia, ini adalah mie kocok sumsum yang legendaris di Kota Bandung.
Jelang gelaran MotoGP Mandalika 18 hingga 20 Maret mendatang,
Total yang meninggal masuk ke RSUD Sayang ke kamar jenazah sekitar 55 orang.
Dapat berapa sehari kira-kira?
Ini di outlet salah satu industri kertas ya.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Idul Fitri pertama tanpa keluarga.
Ngerasa adalah feeling, namanya juga cewek ya kan.
Kalau darat ya nila, mujair, lele.
Tadi itu pernyataan dari teman-teman mahasiswa loh.
Tempat pertama yang kami datangi adalah pipa pembuangan milik Megabox International.
Maksudnya nggak bisa diem juga kayaknya.
Kalau pada tahap tidur dalam, aman.
Ekoton ke Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Timur.
Untuk membuktikan sendiri hasil penelitian itu, saya meminta Alex untuk mengambil dan menguji ikan nila.
Oke, Jadi Tapi satu, Nana.
Kalau memang Prabowo akhirnya bersama dengan Erick Thohir.
Karena kan ini bisa ada beberapa poin.
Muter aja di situ ya. Muter aja di situ. Maka.